Mau juga ya untuk event yang sangat luar biasa ini yang memang terselenggara baru pertama di luar Eropa, jadi support dari teman-teman kolektor.
Pemilik dari Vespa-Vespa ini sangat luar biasa sekali, sehingga kita cukup dimudahkan dalam proses itu.
Ini termasuk yang komplit lah untuk jenis Vespanya dari yang tahun yang terdahulu sampai yang saat ini.
Jadi memang benar-benar menarik sekali sih untuk dilihat.
Cukup sih, sudah lengkap dengan tulisannya.
Untuk apa histori dari Vespanya.
Untuk para penggiat Vespa mungkin teman-teman Vespa juga udah mengerti.